Hari Raya Idul Fitri tinggal sepekan lagi, itu artinya libur bersama Lebaran juga tinggal menghitung hari.
Yaitu pada tinggal 4 hari lagi menuju tanggal 19 April 2023 yang diprediksi nanti tanggal 19 ini akan menjadi puncak arus mudik Lebaran tahun 2023 kali ini.
Dan diperkirakan nanti pada saat mudik akan lebih dari 120 juta orang atau masyarakat Indonesia yang melakukan mudik.
Setidaknya ini menurut pemerintah bahwa angka ini naik 85 juta dibandingkan tahun lalu, itu banyak sekali tentunya.
Nah, dari data yang kami peroleh rata-rata orang itu memilih untuk.
Berkendara menggunakan kendaraan roda 4, mobil ada 27 sekian juta, kemudian motor, naik transportasi publik juga cukup banyak.
Ada bus, kereta api, juga ada dengan pesawat dan juga ada yang menyewa mobil untuk melakukan perjalanan mudiknya.
Dan tanggal 19 tadi yang saya bilang bahwa ini puncak arus mudik, ini harus diingat total libur ini ada 7 hari.
Dan prediksi puncak arus balik.
Pada 25 April mendatang. Dan kota-kota tujuan favorit ini ada beberapa kota yang sempat kami rangkum.
Terutama yang paling banyak tetap di Jawa Tengah ada 32,75 juta masyarakat yang diprediksikan akan pulang ke kampung halamannya di Jawa Tengah.
Dan untuk memantau jalur mudik, Anda tidak usah repot-repot.
Anda bisa membuka.
Ini binamarga.pu.go.id/mudik.
Di situ nanti akan ada tuh dengan jelas jalur petanya, di mana posko-poskonya, kemudian titik-titik rawan kemacetan.
Titik-titik rawan kecelakaan dan juga rest area di sepanjang jalan tol dan juga di sepanjang jalur mudik.
Dan jika ada apa-apa, ada call centernya, jalur mudik 24 jam bisa Anda telepon.
Untuk mengantisipasi peningkatan masyarakat yang mudik, volume kendaraan yang begitu besar.
Pemerintah sudah mempersiapkan berbagai rekayasa lalu lintas, setidaknya ada 3 rekayasa lalu lintas.
Yaitu kita akan lihat apa saja rekayasa lalu lintasnya setidaknya yang sudah disiapkan.
Ada one way, kemudian kontraflow, ganjil genap, dua-duanya diberlakukan saat arus mudik dan juga arus balik.
Yang harus Anda garis bawahi bahwa jadwalnya sama. Kalau untuk arus mudik tanggal 18 hingga tanggal 21 yaitu Selasa, Rabu, Kamis, Jumat.
Jamnya berbeda, namun pada hari Selasa jam 2 siang hingga 24 malam.
Yang sama adalah di hari Rabu hingga hari Jumat, yaitu jam 8 pagi hingga 24 malam.
Kemudian one way yang akan diberlakukan di KM 7.
dari kmtu satu ratus tujuh puluh dua hingga empat ratus empat belas yaitu cipali
Dari Cipali ini sampai Kalikangkung ini akan one way untuk arus mudik.
Kemudian kontraflow ini dari Tol Karawang Barat hingga Tol Cipali.
Jadi dari Karawang Barat ini hingga Cipali hanya di sini akan diberlakukan kontraflow.
Kemudian kalau ganjil genap ini dari Tol Karawang Barat hingga Tol Kalikangkung.
Ini semuanya ganjil genap.
Jadi Anda harus berhati-hati ya mengenai rekayasa lalu lintas ini.
Selain rekayasa lalu lintas juga banyak titik-titik rawan kecelakaan, rawan kemacetan, apalagi di exit tol.